Jika Bella menolak untuk menerima warisan ini, maka Syifa akan dari Bella dan Afif akan mendapatkan semua harta yang seharusnya menjadi bagian Bella.
Dan orang tua Siva akan menjadi wali untuk mengelola harta sampai usia Siva cukup untuk mengelola harta warisan.
Gak bener nih, pasti ada yang salah. Saya nggak terima.
Karena anak itu anak yang gak jelas. Saya gak setuju.
Ditelepon gak diangkat lagi.
Hah, gak diangkat lagi.
Lagi ngapain sih ini anak?
Oh, baik, baik, baik. Saya akan segera ke kantor Pak Jaya. Ditunggu ya, Pak ya.
Ya, Ma, ada apa?
Kamu temenin mama, kita ke kantor Pak Jaya.
Jangan-jangan surat wasiat itu udah dirubah. Aku jadi dapat bagian.
Yuk, yuk, mah, Sintia anterin yuk.
Pasti nih, pasti surat wasiatnya berhasil direvisi.
Sama Pak Jaya. Aduh, nggak tahan ya.
Yuk cepet yuk.
Mama mau ke mana sih?
Mau ke mana sih? Kok buru-buru banget?
Kecuali kamu minta dengan sopan.
Menurut gua Raina ini aneh.
Untuk ukuran orang yang lupa ingatan.
Nomornya gak kenal.
Siapa tahu penting mah.
Foto apa, Mah? Boleh lihat nggak?
Itu kan foto aku sama Gavin dan Dodi.
Berarti itu WhatsApp dari Dodi dong.
Tapi kok dia bisa tahu nomor telepon mama?
Gawat ini, gawat. Ini benar-benar berbahaya.
Kamu kenapa sih?
Hati-hati dong kalau nyetir.
Maaf, Ma, aku ngelamun.
Untung gak apa-apa lagi tuh orang.
Kamu kayak panik banget.
Emang kamu kenal sama nih foto?
Enggak, Ma. Aku tuh cuma lagi ngelamunin Afif aja, Ma.
Lihat ke depan, lihat ke depan.
Sekarang kan Afif kerjaannya nyari Bella terus kan, Ma.
Dia udah gak pernah ngurusin Vicky lagi.
Pegang dong setirnya.
Jadi aku mikirin Afif terus, Ma.
Udah gak usah pikirin Afif.
Tenang aja, itu urusan mama.
Ntar mama yang beresin.
Bosen gue tiap hari kalau kayak gini terus.
Terus ke mana-mana.
Foto kita bertiga.
Kok dia nekat banget sih?
Kita harus cepat bayar sisanya.
Biar dia gak neror kita lagi.
Emang kapan sih jatuh temponya itu kapan?
Kamu telepon sekarang deh.
Minta perpanjang sama dia.
kalau misalnya gak nakut telepon dia
Kamu omongin deh sama dia biar dia tuh bisa perpanjang.
Kalau dia terus-terusan neror kita, ini semua bisa kacau.
Aduh, makin kacau lagi ini semua. Aduh.
Kenapa dia kelihatannya panik banget?
Pasti ada sesuatu yang dia tutupin.
Enggak, jangan.
Jangan, aku mohon, jangan.
Ternyata Bilina.
Aku pikir Radit mau nyiksa aku lagi.
Ini semua gara-gara Radit.
Kalau kaget, aku jadi ketakutan karena ngira Radit akan nyiksa aku lagi.
Kok kaget banget sih?
Kok Non Reina kaget banget ngeliat saya?
Apa muka saya serem banget ya?
Saya ingin memberitahukan.
Sepertinya Pak Arta sudah tahu kalau Bella akan menolak menerima warisan yang diberikan kepadanya.
Intinya aja ya, yang terakhirnya aja.
Jika Bella menolak untuk menerima warisan ini.
Maka Syifa akan dari Bella dan Afif akan mendapatkan semua harta yang seharusnya menjadi bagian Bella.
Dan orang tua Siva akan menjadi wali untuk mengelola harta sampai usia Siva cukup untuk mengelola harta warisan.
Ini gak bener nih, pasti ada yang salah.
Saya nggak terima.
Karena anak itu anak yang gak jelas.
Saya nggak setuju.
Cari anak itu.
Anak siapa, Ma? Anak aku Vicky di rumah.
Kamu mau tahu?
Isi klausal yang ditambahin sama Papa Arta.
Ditulis bahwa semua harta warisan akan jatuh ke Syifa kalau Bella menolaknya.
Udah dipikirin matang-matang banget sama papa.
kamu sama dengan dia sama daun daun hindry

Jack teleponnya.
Bapak sekarang tenang aja.
Sekarang Bapak lebih baik fokus sama keadaan Kenzo aja, Pak.
Kami di sini masih terus berusaha untuk mencari Bella.
Tapi tolong kabari saya kalau ada perkembangan.
Lindungi Bella di mana pun dia berada.
Reno nggak boleh khawatir soal Bella.
Dalam keadaan seperti ini.
yang sekarang aku sudah mengingatkan dia sama kita
tapi aku masih takut
aku masih takut
aku masih takut
sekarang aku pikirkan cuma bella
Aku gak bisa mikirin yang lain, Kak Iko.
Itu yang seharusnya lo lakuin sekarang.
Kak, coba lihat sana, Kak.
Yang gitu, Kak.
Pak.
Itu, Pak, coba lihat, Pak. Itu mungkin Bella.
kalian sebaiknya jangan ke sana pak
Kalian harus tunggu di sini sampai mendapatkan kepastian dari tim kami.
Tunggu aja, Pak.
Kita tunggu di sana aja, Pak.
Nanti kalau udah ada kabar akan saya beritahukan, Pak.
Aku harus melihat langsung.
Apa benar itu Bella atau bukan.
Kalau benar itu Bella, aku harus ke sana.
Lo tenang dulu.
Mereka lebih tahu, Fir.
Dan kalau Bapak ingin melihat, nanti saja Pak di rumah sakit.
Kenapa? Ada yang sakit?
Kenzo nggak bisa gerak, Pa.